Loh, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Video amatir ini menunjukkan saat warga desa Ciremai Kidul.
Kecamatan Cerme, Kabupaten Gresik, Jawa Timur pada Rabu sore.
Yang mencari tiga gadis remaja yang tenggelam di waduk desa setempat.
Setelah melakukan pencarian sekitar 15 menit,
Satu persatu jasad korban dapat ditemukan.
Ketiga korban ini bernama Yulia Andini, siswi kelas 1 SMP.
Eka Fitira dan Trisnia Rahma Inayati, siswi kelas 3 SMP.
Ketiga korban adalah teman akrab dan tetangga satu kampung.
Setelah dievakuasi, dua korban ditemukan tewas di lokasi.
Sementara satu korban lainnya meninggal saat dibawa ke rumah sakit.
Kapolsek Cerme AKP Nur Amin menyatakan,
Ada 5 orang yang bermain di waduk, namun 2 orang lainnya selamat.
Sementara ketiga temannya tewas tenggelam.
Jadi tiga-tiganya di situ semuanya.
Satu menolong. Jadi Willis karena tidak bisa menolong.
Dia mengambil warga untuk menyampaikan bahwa ada anak tenggelam.
Kedalaman sekitar 3 meter dari tanggul ya.
Dugaan sementara ketiga orang ini main turun, nggak bisa berenang.
Pihak desa sebenarnya sudah memasang larangan agar tidak bermain di waduk.
Terutama saat hujan deras.
Usai dimandikan dan disalatkan, jasad korban dimakamkan pada Rabu malam.